Nah, kalau yang selanjutnya ada jejak penyebaran agama Islam yang sejak dahulu kala masih bisa dijumpai di sejumlah daerah di Nusantara.
Seperti di Kabupaten Majene, Sulawesi Barat misalnya.
Terdapat Al-Quran kuno yang ditulis dengan menggunakan tinta getah kayu oleh ulama penyebar agama Islam dan masih terawat hingga kini.
Al-Quran ini dikeluarkan hanya saat bulan Ramadan dan Maulid Nabi.
Berbagai peninggalan sejarah penyebaran agama Islam pada masa silam masih terawat dengan baik di Kabupaten Majene, Sulawesi Barat.
Salah satunya adalah Al-Quran kuno yang ditulis tangan ulama penyebar Islam di wilayah ini.
Sheikh Abdul Manan di Salabose, Kelurahan Pangaliali, Kecamatan Banggae, Majene.
Al-Quran ini disimpan dan dirawat dengan baik di rumah Imam Masjid Purbakala, Salabose.
Yang diwariskan secara turun-temurun. Imam Masjid Purbakala Salabose, Muhammad Agus mengatakan,
Al-Quran ini ditulis tangan Syekh Abdul Manan pada tahun 1600-an atau lebih dari 400 tahun lalu.
Al-Quran yang disimpan dalam kotak kayu ini hanya dikeluarkan saat mengawali bulan suci Ramadan dan perayaan Maulid.
Al-Quran ini menjadi bukti sejarah penyebaran agama Islam saat Syekh Abdul Manan datang mengislamkan warga di wilayah ini.
Jadi Al-Quran ini
Tulis tangan oleh Syekh Abdul Manan.
Sekitar 400 tahun lebih.
Karena keberadaan Syekh Abu Manan itu abad
16 atau 1600-an.
Selain sebagai edukasi sejarah penyebaran agama Islam,
Al-Quran ini juga bisa digunakan sebagai sarana.
Untuk syiar Islam dan melestarikan peninggalan sejarah.